Fenomena cuaca panas yang terjadi di sejumlah wilayah Indonesia beberapa hari terakhir bukan merupakan gelombang panas.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi kondisi ini akan terjadi pada bulan Juni hingga Agustus mendatang.
BMKG memprediksi kondisi atmosfer di Indonesia bagian selatan pada bulan Juni hingga Agustus mendatang akan semakin kering sehingga minim potensi hujan.
Kondisi ini pun membuat suhu udara siang hari di sejumlah wilayah diprediksi akan cenderung lebih panas.
Pulau Jawa, Bali, NTB, dan NTT menjadi sejumlah wilayah yang diperkirakan memiliki suhu yang cenderung

Sementara untuk wilayah Jakarta, diperkirakan akan mencapai suhu maksimum hingga 35 derajat Celcius.
Masyarakat diimbau untuk senantiasa menjaga kondisi stamina tubuh dan kecukupan cairan tubuh hingga menghindari aktivitas di luar ruangan dalam jangka waktu yang cukup lama.
Biasanya terjadi pada bulan Maret hingga Juni.
Dan pada bulan Juni hingga Agustus, kondisi atmosfer di wilayah Indonesia bagian selatan akan semakin kering sehingga minim potensi pertumbuhan awan dan juga hujan.
Sehingga suhu udara ketika siang hari akan cenderung lebih panas dari periode akhir.